Kita tersambung melalui telepon dengan Kepala Divisi Penanggulangan Bencana Markas Pusat PMI Arifin Muhammad Hadi di Jakarta.
Selamat sore Pak Arifin, dari laporan yang Anda terima dari Palu dan juga sekitarnya, seperti apa penanganan medis para korban sejauh ini?
Penanganan korban untuk medis kita mobilisasi 4 tim medis yang bergerak ya di pos PMI Sulawesi Tengah, kemudian di Donggala, Sigi, dan Palu.
Dan kita lebih fokus pada mobile, ya. Mobile, kemudian untuk pos layanan yang ada di Sulteng itu 24 jam.
Kemudian selain itu juga tim medis kita diminta oleh Dinas Kesehatan dan juga TNI untuk beberapa melakukan evakuasi rujukan.
Karena ada beberapa pasien yang dibawa ke Makassar, nah kita membantu untuk bagaimana membawa pasien yang ada.
Itu ke pesawat yang ada.
Nah, kemudian untuk yang mobile tentu adalah fokus pada tempat-tempat pengungsian yang kita bisa gerakkan secara mobile, ini yang lebih efektif untuk masyarakat.
Oke, dari kemudian yang Anda sampaikan tadi, apa saja yang menjadi fokus utama dari PMI?
Fokus utama kita adalah seperti yang banyak dialami sekarang adalah untuk yang luka terbuka.
Kemudian ada beberapa fraktur dan lain-lain.
Kita masih proses juga untuk memobilisasi tim medis kita dari Rumah Sakit PMI Bogor untuk ortopedi dan juga fisioterapi.
Kita untuk mendapatkan tambahan tim medis.
Nah, kemudian untuk mereka yang perlu rujukan kita bawa ke rumah sakit dan juga pos lapangan.
Baik, tapi sebetulnya kebutuhan utama dari para korban ini kalau dari sisi kesehatan apa sebetulnya, Pak Arifin?
Jadi tadi ditemukan menurut laporan dari tim medis kita itu kan ada beberapa yang mah ya, yang lain-lain mungkin karena perut tidak terisi, yang tidak cukup makanan dan juga air kendala yang juga diperlukan karena stamina.
Sekarang diperlukan stamina, kondisi lingkungan tidak cukup kondusif untuk kesehatan kita sehingga perlu stamina yang tentu fit.
Nah, di sini kebutuhan makanan.
dan juga makanan air
dan juga makanan air
Dan juga.
Makanan-makanan tambahan khususnya bagi anak-anak.
Ini juga diperlukan.
Oleh karena itu, tentu kita nanti bersinergi dengan tim air sanitasi kita.
Dua tangki air kita gerakkan ya.
Karena masalah air kalau kurang tentu adalah dampaknya adalah ke masalah kesehatan.
Ini juga menjadi concern kita.
Kemudian juga tentu adalah distribusi makanan dan memastikan makanan bisa air dan makanan bisa merata.
Oke, melihat kondisi yang ada saat
Ini artinya dua hal itu yang kemudian harus menjadi fokus utama untuk perbaikan kondisi utamanya kesehatan dari para korban begitu, Pak Arifin.
Oh, tentu, tentu.
Karena ya kalau yang luka kan kita bisa obatin.
Tapi yang tidak luka mereka kan harus menjaga kondisi supaya fit.
Apalagi mereka tinggal di tenda-tenda darurat.
Nah, kondisi ini yang harus tetap dijaga, jangan sampai mereka sakit.
Nah, konsentrasi kita adalah bagaimana menjaga yang tinggal di tenda-tenda itu mereka tidak sakit.
Di daerah-daerah yang berlumpur yang itu perlu kendaraan yang serba bisa yang bisa menjangkau daerah-daerah berlumpur.
Nah, untuk yang tim evakuasi mayat kita tentu adalah penanganan kerjasama dengan.
Disaster Victim Identification ya, menemukan mayat berarti harus difoto ya.
Kemudian posisinya seperti apa, kondisinya seperti apa, dibuat sebuah catatan ya.
Kemudian itu kemudian masuk di kantong mayat dan diserahkan pada tim DVI.
Ini yang mekanisme yang kita lakukan.
Nah, tim kita terus bergerak membantu untuk tim yang berada di daerah-daerah yang lokasi untuk mayat-mayat.
Kita bisa evakuasi ke tempat DVI maupun setelah itu dirujuk ke tempat pemakaman massal.
Baiklah, Pak Arifin Muhammad Hadi.
Kepala Divisi Penanggulangan Bencana Markas Pusat PMI.
Terima kasih atas informasinya di CNN Indonesia Breaking News.